Sementara itu Presiden Joko Widodo menepis tudingan ikut cawe-cawe terkait dengan dinamika yang terjadi di lingkup internal Partai Golkar.
Menurut Jokowi, nama jajaran menterinya yang diisukan akan menggeser posisi Ketua Umum Airlangga Hartarto.
Murni merupakan persoalan pribadi dan internal Partai Golkar.
Jokowi menyatakan dinamika yang terjadi di dalam Partai Golkar ini murni merupakan ranah internal Partai Golkar.
Bahwa ada cawe-cawe begitu Pak dari Pak Presiden karena Golkar mendekat dalam tanda kutip ke kubu Anies.
Kemudian juga ada nama-nama yang didorong di Munaslup, salah satunya atau beberapa di antaranya Pak Luhut dan Pak Bahlil.
Ini tanggapan dari Pak Presiden bagaimana, Pak?
Itu urusan internal Golkar, urusannya internal Golkar, tidak ada hubungannya dengan kita.
Kalau Pak Luhut, Pak Bahlil, ada Pak Bambang Sut, punya keinginan, itu urusan beliau-beliau, bukan urusan kita.
Urusan internal Golkar.